3 tiap Jumat.
Gue tunggu lo di rumah gue.
Jangan sampai lo gak datang.
Ini kenapa sih semuanya bikin gue tambah stres?
Aku gak siap.
Hehe.
jangan terlalu banyak bicara
Juga sudah tahu. Belum.
Jangan terlalu banyak bicara. Kamu harus banyak istirahat ya. Nanti kita ngobrol kalau misalkan kamu udah keluar dari sini.
Apa gue tanya Angga dulu aja soal surat itu?
Mungkin Angga bisa kasih tahu ke gue keterangannya.
Kamu mau ketemu sama Angga.
Ya, nanti aku telepon ya.
Aku suruh dia untuk datang ke sini ya, sayang.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ventilatornya Al udah dicopot hari ini.
Alhamdulillah ya Allah.
Pak, aku ikut senang dengarnya.
Mama bisa ke sini jenguk Al?
Apa benar yang aku lakukan ini?
Apa nggak sebaiknya aku cerita aja sama papa?
Aduh, tapi Papa bisa stres kalau tahu.
Tapi ini aku mau ketemu dulu sama temen, Pa.
Nanti begitu acaranya selesai.
nanti aku mau ketemu sama temen pak ada acara
nanti begitu acara

oke ya udah
Tunggu ya.
aku berangkat kerja ya
Kamu jadi ngembalin surat DNA itu?
Ya memang harus dikembalikan.
Cuma nanti setelah aku meeting.
Soalnya pagi ini ada meeting.
jatuh ya sayang ya
Bener-bener gak ngeliat surat itu.
Kok kayak gini gue tetep gak tenang.
Gue tunggu lo di rumah gue.
Lo gak datang.
Ini kenapa sih semuanya bikin gue tambah stres?
Gimana? Ketemu suratnya yang kemarin?
Saya sudah suruh cleaning service untuk cari.
Tapi tidak ketemu.
Thank you sekali lagi.
Rena, sekarang kita masuk kelas ya.
Emang yang dicari itu surat apaan sih, Bu?
Iya, itu surat yang dicari-cari di rumah.
Ternyata Rena yang ngambil.
Terus ditaruh di dalam tas sekolahnya.

tapi pas dicari surat udah gak ada
Perasaan dari beberapa hari lalu pada heboh deh.
Ada tuh surat.
Emang tuh surat apaan sih?
Sekarang siapa di antara kalian yang sudah siap?
Hari ini aku bahagia sekali.
Papaku sudah bangun.
Papa aku sudah sembuh.
Karena kekuatan doa.
Kalian sudah mendoakan.
Sekarang kamu kembali.
Ke tempat duduk kamu ya.
Serang dong, double kill. Yes.
Telepon lagi.
Aku tadi minta nomor kamu sama Michelle.
Yaudah oke kalau begitu gue save nomor lu.
Perkembangan Al itu gimana ya sekarang?
Alhamdulillah sekarang Mas Al udah lepas ventilatornya.
Alhamdulillah, gue senang dengernya.
Oh iya, enggak, sebenarnya aku nelfon kamu karena Mas Al minta ketemuan sama kamu di sini.
Jangan-jangan Al mau nanya mengenai surat itu.
Oh yaudah kalau begitu gue siap-siap dulu ya.
Terus gue ke sana sekarang.
Makasih Angga ya.
Ayang Kiki, ini kaki Uya jangan disapu dong.
Iya lagian orang udah lihat orang lagi nyapu malah disamperin ke sini.
Justru Uya mau nanya, kok Ayang Kiki nyapu kayak lagi mikir begitu?
jangan lupa subscribe channel ini